Siapa tak kenal kawasan Braga?
Jalan sepanjang 700 meter yang terletak di pusat kota ini.
Telah menjadi salah satu tujuan utama wisatawan yang berkunjung ke Kota Bandung.
Akses pejalan kaki yang cukup luas.
Deretan resto yang menjual berbagai macam makanan.
Serta bangunan bergaya Art Deco sebagai latar untuk berfoto.
Menjadikan kawasan yang dibangun sejak abad ke-19 ini selalu ramai pengunjung.
Untuk menjelaskan sejarah di Jalan Braga, saya nggak bisa sendirian.
Makanya saya bakal ditemenin sama salah seorang warga Kota Bandung.
Yang punya concern sama sejarah-sejarah tentunya di Kota Bandung.
Ada Kang Alex dari komunitas Alet.
Jalan Braga ini udah dari dulunya rame.
Dan kenapa sih bisa rame gitu dari dulu sampai sekarang gitu, Kang?
Kalau dari dulunya, dari awalnya sih ini cuma jalan pedati aja gitu ya.
Atau pedati weh, atau di dalam bahasa Belanda tuh kernweh gitu.
Ya, sesuai dengan sebutannya dahulu.
Ini tuh memang jalan yang dilalui oleh pedati pengangkut.
Komoditas kopi, komoditas perkebunan dari kebun-kebun di sekitar Bandung gitu.
Tempatnya tuh di mana aja sih, Kang? Spot-spot yang tadi dipakai buat ngumpul.
Ya, di antaranya mungkin yang paling terkenal dan masih ada hingga sekarang.
Yaitu Maison Bohoreen.
Atau yang sekarang jadi Braga Permai.
Kami pun berkunjung ke Maison Bouquerin atau Braga Permai.
Di sana kami sudah ditunggu oleh koordinator komunitas Alet, Deis Raniarti.
Untuk sama-sama mencicipi penganan khas Belanda.
Setelah mencicipi makanan di Maison Bougrine,
Saya pun berkesempatan untuk melihat salah satu gedung bersejarah di Jalan Braga.
Yakni Gedung Gas Negara.
Gedung ini dibangun sejak tahun 1919 oleh arsitek asal Belanda,
Awalnya, bangunan ini dipakai sebagai sekretariat organisasi Bandung Vooruit.
Yang sering mempromosikan Bandung sebagai tempat tinggal dan tempat wisata kepada bangsa Eropa.
Sejak 1928, gedung ini dibeli dan digunakan oleh perusahaan gas Netherlands Indies Gasmaatschappij.
Setelah Indonesia merdeka, gedung ini menjadi aset milik perusahaan gas negara.
Sempat difungsikan sebagai kantor pusat pembayaran dan administrasi gas.
Tempat ini kemudian berhenti beroperasi pada tahun 1900.
Kini, gedung yang didominasi dengan warna putih ini diubah menjadi hotel dan restoran.
Yang pengelolaannya dilakukan oleh pihak swasta.
Untuk pemanfaatan ruang di gedung ini yang punya sejarah panjang.
Seperti apa sih Pak antusiasme konsumen gitu untuk datang ke sini dan juga mungkin bertanya soal sejarah?
Kalau kita lihat sejarahnya, ini kan Paris Panzawa dulu.
Jadi buat orang-orang datang ke sini Belanda itu untuk menikmati Braga.

Itu yang masih kami pertahankan, kami masuk di industri tourism.
Jadi banyak orang yang datang ke Braga ini dari luar Bandung.
Contohnya kita bilang ada yang dari Cirebon, dari Jakarta, dari luar.
Nah, ini yang kami tangkap. Jadi pada saat mereka datang ke sini, kami punya kamar untuk nginap.
Di samping juga ada yang day trip gitu. Nah, kami punya restoran ini.
Selain gedung gas negara, masih banyak gedung lain di Jalan Braga yang menyimpan cerita.
Selain menjadikan tempat tersebut sebagai cagar budaya,
Kisahnya harus terus diperdengarkan, terutama kepada anak-anak muda.
Agar tetap abadi dan semakin dicintai.
Dengan semakin mengenali sejarah Jalan Braga, semestinya kita tidak hanya mengabadikan foto semata.
Namun selalu mencintai dan menjaganya.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.